Meninggal dunia dan 9 orang lainnya masih hilang akibat longsor di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Cuaca ekstrim sejak Kamis sore memicu longsor di Nagari Gantiang, Mudiak Utara, Surantiah, Kecamatan Sutera, Kabupaten Pesisir Selatan pada Jumat pagi.
Longsor menghantam sebuah bangunan rumah ibadah dan 14 rumah warga.
Ada seorang warga ditemukan meninggal dunia, saudara, sementara itu 9 lainnya masih dalam pencarian.
Cuaca ekstrim di Sumatera Barat juga menyebabkan banjir di 5 wilayah kota dan kabupaten, Saudara.
Selain Kota Padang, banjir juga melanda Kabupaten Pesisir Selatan, Pasaman Barat, Padang Pariaman, dan juga Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Pada Jumat pagi, tim gabungan mengevakuasi korban banjir menggunakan perahu karet di daerah Jalan DPR, Kelurahan Air Pacah, Kecamatan Koto Tangah, Kota Padang.
Di wilayah ini, saudara, lebih dari 500 orang mengungsi.
Selain menyebabkan banjir di 10 kecamatan Kota Padang, Saudara, cuaca ekstrim yang melanda Provinsi Sumatera Barat juga menyebabkan ditutupnya akses jalan menuju Bandara Internasional Minangkabau.
Aparat Polres Padang Pariaman menutup akses jalan menuju bandara via jembatan kembar ini demi alasan keamanan.
Jembatan dinilai rawan ambruk karena pondasi tergerus oleh naiknya debit.
Derasnya air sungai Batang Anai.
Melalui jalur kembar, kami tutup dengan pertimbangan keamanan dikarenakan penyangga ataupun konstruksi dari jembatan sudah mulai tergerus oleh air.
Yang bisa dilalui sementara di jembatan ini hanya roda 2, hanya roda 2, roda 4 tidak diizinkan dan kami tutup.

Aktivitas warga terganggu. Sejumlah kendaraan
Kendaraan yang nekat melintasi banjir banyak yang mengalami mati mesin.
Dan mogok. Penjabat Gubernur Papua Barat.
Daya Muhammad Musa'ad mengatakan hal utama yang perlu dilakukan.
Adalah normalisasi sungai dan saluran yang ada di beberapa titik di Kota Sorong.
Normalisasi ini bertujuan untuk memperbaiki tata air alami dari suatu sungai atau saluran air, sehingga ketika hujan.
Di Mojokerto, banjir akibat jebolnya tanggul sungai menggenangi permukiman warga.
Banjir merendam 1.000 lebih rumah warga di Desa Kedung Gempol.
Dan Desa Ngrame, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto.
Ketinggian air berkisar antara 30 hingga 70 cm.
Hingga Jumat siang, warga memilih bertahan.
Di lokasi pengungsian, di balai desa, masjid,
Dan beberapa lokasi lain yang aman dari banjir.
Karena aliran listrik belum menyala sehingga tidak bisa beraktivitas di dalam rumah.